Media asing kembali menyorot Indonesia.
Kali ini soal Jakarta yang disebut sebagai kota paling beracun.
Jakarta secara konsisten menduduki puncak dari 10 kota paling berpolusi sejak Mei.
Dirjen Pengendalian Pencemaran dan Kerusakan Lingkungan Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan Sigit Reliantoro menyatakan,
Polusi udara Jakarta yang memburuk akhir-akhir ini merupakan siklus tahunan yang terjadi antara Juni hingga Agustus.
Karena adanya pengaruh udara dari timur Indonesia yang kering.
Sigit juga menambahkan pencemaran udara disebabkan aktivitas ekonomi yang menggunakan bahan bakar.
Baik dari masyarakat ataupun industri.
Sigit pun menambahkan kebijakan work from home dapat menjadi solusi mengatasi masalah kualitas di DKI Jakarta dan sekitarnya.
Kendati demikian, dia menyerahkan keputusan tersebut kepada masing-masing perusahaan.
Tak sekedar work from home, KLHK juga turut merekomendasikan.
Penggunaan kendaraan listrik standar emisi Euro 4 dan bus listrik untuk transportasi umum.
Uji emisi kendaraan dan turut menggalakkan masyarakat menggunakan angkutan massal.